Kasus korupsi pembelian gas bumi oleh BUMD Perusahaan Daerah Pertambangan dan Energi tahun 2010.
Yang menjerat Alex Noerdin memasuki babak baru.
Perkara Alex akan segera disidangkan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Palembang.
Kejaksaan Agung Republik Indonesia memindahkan mantan Gubernur Sumatera Selatan Alex Noerdin.
Bersama tiga rekannya ke Palembang.
Alex selanjutnya dititipkan di rumah tahanan kelas 1 Pakjo Palembang.
Guna mempermudah proses persidangan yang akan digelar dalam waktu dekat.
Rabu sore, Alex dan tiga tersangka lainnya, yakni Direktur PT Dika Karya Lintas Nusa tahun 2009.
A. Yaniarsyah, Direktur Utama PT PDPDE Sumsel tahun 2008.
Caca Isa Saleh dan Mudai Madang selaku Direktur PT DKLN.
Merangkap sebagai Komisaris Utama PT PDPD Gas.
Diantar ke Rutan Paku.
Mantan Gubernur Sumsel Alex Noerdin saat ini terjerat dua kasus tindak pidana korupsi.
Selain terlilit kasus korupsi pembangunan Masjid Sriwijaya,
Ia juga terlilit kasus dugaan korupsi pembelian gas bumi oleh BUMD.
Perusahaan Daerah Pertambangan dan Energi Sumatera Selatan tahun 2010.
Kami telah menerima pelimpahan ya dari Kejaksaan sebanyak 4 orang.
AN dan kawan-kawan.
Dan sekarang pun kita masih melaksanakan pemeriksaan terhadap yang bersangkutan.
Kita periksa lagi.
Ya, tentang kesehatannya.